Entah akan membutuhkan waktu berapa lama untuk membuat Afif tuh benci sama Bella. Susah! Gagal lagi, gagal lagi. Bisa nggak sih yang kamu lakukan itu nggak seperti itu? Alah, kamu
Jangan nyalain aku terus lah.
Udah gini aja.
Terus menerus deketi Afif, pura-pura jadi istri yang baik.
Dan setiap kali ada kesempatan,
Biar Afif benci sama dia.
Gak usah kamu kasih tahu.
Aku udah ajarkan Cynthia seperti itu.
By the way, sebenarnya apa yang kamu lakukan itu udah bagus.
Kamu jadikan Reno kambing hitam.
Reno malah ikut terlibat.
Dan sekarang permasalahan kita adalah apa?
apa yang kira kira akan dilakukan rendo selanjutnya
Udahlah, kamu gak usah khawatir.
Aku udah suruh si Gavin keluar kota.
Jadi Reno nggak akan bisa apa-apa.
Dia nggak akan bisa dapetin bukti atau saksi atau apa pun juga.
Mudah-mudahan aja apa yang kamu rencanakan.
Kamu lihat nanti, Laura.
Dan aku pasti akan berhasil.
Ini Om Rafiq kenapa pakai ngelibatin gua sih?
Tambah masalah deh ini.
Gue harus buru-buru kabur nih.
Tapi gue harus ke mana?
Kalian jaga di sini.
Makin ribet semua nih.
Mau pergi ke mana kamu?
Lu kenapa bisa ada di sini?
Lu masih mau nyari anak itu?
Asal kamu tahu.
Saya tahu semuanya.
Saya tahu kamu yang memasukkan Siva ke mobil saya.
Kenapa dia bisa tahu?
Kalau gue yang ngelakuin itu.
Lu jangan nuduh gue sembarangan ya.
Kamu jangan bermain-main dengan saya.
Lu kalau nuduh gua, mana buktinya?
Kalau lu ada bukti.
Lu bakalan langsung jeblosin gue dalam penjara.
Saya nggak perlu bukti apa-apa.
Apa yang saya tahu itu udah cukup.
sekarang saya tanya ke kamu

Buat apa kamu telepon Rafiq malam-malam?
Ada keperluan yang mendadak.
Ada keperluan yang penting.
Itu bukan urusan lo.
Siapa pun yang mencoba mencelakai Bella dan keluarganya akan menjadi urusan saya.
Bagus kamu udah packing.
Orang yang menyuruh kamu untuk keluar kota.
Akan tetap berpikir kamu sedang ada di luar kota.

Malam ini kamu akan menjadi tamu spesial saya.
Sampai kamu akui semuanya.
Kamu bawa dia ke rumah, kurung dia. Diam. Jangan.
Saya lepas. Baik, Bos. Ini.
kamu bawa dia ke rumah kurung dia
Mencurigakan, lapor saya.

Pak.
kalau ada yang mencerigakan laporan saya
Reno dan anak buahnya telah membawa Gavin, Bos.
Sekarang ikuti dia terus.
Jangan sampai lolos.
Nanti kabari saya lagi dibawa ke mana Gavin.
Ada apa, Rafiq?
Reno berhasil menangkap Gavin.
Dan sekarang dia ditahan sama Reno.
Bener kan apa yang aku khawatirkan?
Kamu tuh gak percayaan sih apa yang aku bilang.
Reno itu gak bisa diremehin.
Kamu tuh gimana sih?
Semua permasalahan jadi ribet karena ada kamu.
Kalau misalnya Gavin sampai buka mulut gimana?
Bilang sama dia untuk sementara ini.
Jangan telepon-telepon Gavin.
Kalau sampai telepon dia disita sama Reno.
Kita bisa kebongkar semua.
Ini nggak bisa dibiarin.
Syifa kenapa sih?
Ini papa udah bikinin susunya.
Ini susu buat Syifa.
Ya ampun, Syifa.
Afif, Syifa kenapa, Afif?
Aku udah buatin susu, tapi dia nggak mau.
Afif, tolong buka pintunya.
Kok kamu ada di sini?
Aku dikunciin sama Afif, Om.
Afif, biar.
Mungkin Syifa mau sama ibunya.
apakah sipa tepat verinya
Siapa tahu dengan sholat, pikiran kamu jadi jernih.
Aduh, nggak diangkat lagi sama dia.
Aduh, siapa sih yang nelfon jam segini?
Hati-hati, jangan ke tempat Gavin.
Jangan telepon dia, jangan WA dia.
Kenapa sih selalu Reno yang jadi penghalang semua rencana aku?
Lagi ngapain ya Bella? Udah bangun belum ya?
Ini dia nih, kesempatan aku untuk bikin keadaan makin panas.